Dengan menampilkan beragam kesenian tradisional seperti reok, jaranan, dan remo.
Aliansi Pekerja Seni Surabaya berusaha menunjukkan bahwa mereka benar-benar terdampak.
Oleh belum dikeluarkannya izin hajatan dan hiburan.
Para pekerja seni ini menyatakan siap melaksanakan prosedur perizinan.
Sesuai dengan protokol kesehatan setelah menganggur lebih dari 4 bulan.
Namun sayangnya dalam aksi ini pengaturan jarak tidak dilakukan.
Pukul 11 siang, sejumlah kepala dinas Pemkot Surabaya menemui perwakilan aksi.
Saat ini juga kita sedang menggodok tata aturan bagaimana caranya supaya.
Panjenengan itu kegiatan usahanya nanti dengan aturan yang terinci.
Sehingga bisa menyelamatkan kita semua.
Atas jawaban ini, para pekerja seni, dekorasi, dan event merasa tuntutan mereka.
Mereka pun mengancam akan mengadakan aksi lebih besar lagi pada 3 dan 7 hari ke depan.
Sebenarnya kalau bilang perasaan hati ya kita sebenarnya kecewa sebenarnya ya.
Yang digadang-gadang ingin ditemui ibu kita sebenarnya.
Tetapi setelah kita sampai di sini, kita tidak ditemui.
Yang ditemui hanya untuk kepala-kepalanya saja.
Sebenarnya kalau bilang kecewa, kami kecewa.
Tak hanya di kota Surabaya, ratusan pekerja seni di kota Banyuwangi.
Juga menggelar unjuk rasa di depan posko gugus tugas.
Percepatan Penanganan COVID-19 Rabu siang.
Dengan membawa puluhan kendaraan, mereka menuntut agar kegiatan seni.
Yang ditutup akibat pandemi COVID-19 segera dibuka kembali.
Tim gugus tugas mengabulkan keinginan para pekerja seni.
Dengan syarat harus mematuhi peraturan pemerintah terkait protokol kesehatan. Jadi dalam hal ini tadi kami sudah
Salah satunya mendapat rekomendasi dari tim gugus tugas.
Serta pengawasan oleh pihak kepolisian dan TNI.
Tim Liputan CNN Indonesia.